Arus lonjakan penumpang di musim libur Lebaran melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Mulai terjadi pada Jumat 12 April kemarin.
Pengelola bandara setempat memprediksi puncak pergerakan penumpang pada hari ini.
Minggu 14 April mencapai 69 ribu lebih penumpang.
Arus balik diperkirakan dimulai pada Jumat 12 sore.
Hingga periode posko mudik berakhir pada 18 April 2025.
Pengelola Bandara Ngurah Rai memproyeksikan terdapat penumpang yang datang dan berangkat.
Sebanyak 400 ribuan orang atau dengan rata-rata penumpang sebanyak 64 ribu orang per hari.
Dari proyeksi ini, saudara, diperkirakan terdapat penumpang sekitar 234 ribu orang.
Yang akan meninggalkan Bali melalui keberangkatan domestik Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Pihak Bandara Ngurah Rai juga memprediksi.
Puncak pergerakan penumpang diprediksi akan terjadi pada Minggu 14 April 2022.
Mencapai sebanyak 69 ribuan penumpang.